Nilai-nilai Daniel ndak ada masalah.
Elok, rancak, memuaskan sadonyo, yo.
Memang Daniel ini gak pernah mengecewakan mama papanya.
Dia anak yang baik.
Saya dan istri saya segera ke rumah sakit.
Saya dan istri saya harus pergi sekarang.
Mama jalan dulu ya.
Kamu baik-baik ya di sekolah.
Kita jalan dulu ya, Dan.
Salma sudah banyak cerita tadi sama Bapak.
Kamu tuh bukan berarti bapak lembek sama kamu.
Bapak cuma mau ibu kamu tidak kenapa-kenapa.
Lu semua udah mau bantuin gue.
Gue cabut dulu ya.
Kita cuma dikasih thanks doang.
Pasti si Salma dikasih lebih.
Kira-kira si Salma dikasih apaan ya?
Gue gak tau ya, gue gak tau.
Lu gak ngasih tau gue pada lu.
Kalau lo tadi nggak bilang kayak gitu ke Pak Rudi,
Pasti udah kacau semuanya.
Gue mau nebus kesalahan gue yang kemarin.
Lo jadi diculik sama mereka.
Gimana kalau pulang sekolah nanti?
Soalnya ada sepupu gue yang baru pindah ke sini.
Jadi gue pulangnya harus bareng sama dia.
Tinggalin aja sih.
Kak. Capek, Kak.
Lu lanjutin dong.
Manja banget lu jadi orang.
Udah, Dok.
Kayaknya lu udah keterlaluan deh.
Lu gak bisa lihat apa dia udah kesusahan kayak gini?
lo pada mau tanggung jawab
Gue tau batasan.
Gue ketua OSIS di sini.
Dan gue yakin dia masih sanggup.
Kalian semua anak baru kebiasaan dimanjain, tau gak?
Baru diginiin udah komplain.
Lu siapa sih?
Ikut-ikut urusan gue.
Lu ambil topi lu sekarang, lu balik ke barisan.
Atau gue bakal catat nama lo.
Gue gak bakalan kalah lagi dari lo, Nat.
Itu gue habis bantuin teman sebentar.
Pagi ini terasa cerah dan indah karena melihat Neng Salma nan cantik jelita.
Mak, dia siapa sih?
Anak baru, sepupunya Salma.
Ada sesuatu tuh di belakang lo.
Ngikutin dari tadi.
Kagak ada siapa-siapa.
Tuh di belakang lo.
Kagak akan mempan, kagak akan bisa.
Soalnya gue gak percaya begituan, men. Sorry.
Soalnya sepupu gue ini emang suka sama hal-hal yang berbau.
Supranatural dari dulu.
Fix, lo gak usah jadi teman gue. Jauh-jauh aja dari gue.
Gua kira ada apaan.
Untung lu sepupunya si Salma.
Kalau kagak udah ditempel di mati sama gua tuh.
Ngapain kamu ke sini?
Ini kan tempat umum.
Jadi kamu gak berhak untuk melarang aku datang ke sini.
Kamu jangan macam-macam ya.
Kenapa emangnya?
Kamu takut kalau aku datang ke sini untuk temuin Meli?
Emang itu tujuan aku, Mas.
Aku datang ke sini untuk temuin dia.
Supaya aku bisa bilang sama dia kalau suaminya nggak setia.
Lepasin, udah.
Stop ya, Mas ya.
Kalau kamu kayak gini, aku akan teriak dan bilang sama orang-orang kalau kamu aniaya aku.
Aku sudah peringatkan kamu berkali-kali supaya jangan pernah ganggu Meli.
Ngerti gak sih kamu?
Meli lagi jalan ke arah sini.
Aku harus bikin dia lihat aku lagi sama Mas Ardi.
Aduh. Apa-apaan sih?
Hentikan semua atau aku lapor polisi.
Oh, kamu tuh dari mana aja sih, Mas?
Aku dari toilet tadi.
Yuk, kita pulang yuk.
Mbak, jalan kalau jalan lihat dong.
Udah kali, Bray.
Nat, sekali-sekali, Nat.
Iya bener tuh, Nat.